Dan kita sudah terhubung lewat sambungan telepon dengan jurnalis Transmedia Muhammad Juanda di Bogor, Jawa Barat.
Juanda, selamat sore.
Apakah sudah ada perbaikan dari pihak KAI terkait longsor di jalur kereta Bogor, Jakarta?
Ya, dapat kami laporkan lintasan rel kereta jurusan Bogor Sukabumi.
Menggantung lantaran tebing di fondasi di bawahnya longsor tadi siang.
Tiga rumah warga yang berada di bawahnya juga tertimpa longsoran tanah.
Sementara petugas SAR gabungan TNI dan Polri saat ini masih sibuk mencari sejumlah korban penghuni rumah yang dikabarkan tertimbun. Demikian.
Baik Juanda, berarti longsor ini terjadi di jalur kereta Bogor Sukabumi.
Lantas ada berapa titik longsor sebenarnya yang terjadi di sana?
Dan bagaimana juga dengan penumpang yang mungkin sudah membeli
Tiket dan seperti apa pertanggungjawaban yang
Ataupun kompensasi yang diterima oleh para penumpang dari pihak PT KAI?
Ya, baik, dari pantauan petugas, data lokasi longsor yang melanda jalur rel kereta terjadi di 50 meter jelang stasiun Maseng.
Sementara panjang bentangan rel yang menggantung hampir sejauh 20 meter.
Meski demikian, pihak kereta api tidak mengoperasikan kereta yang seharusnya melintas sore ini. Demikian.
Baik, berarti tidak ada kereta yang melintas di jalur Bogor Sukabumi sore ini.
Dan bagaimana juga kemudian masyarakat mungkin yang sempat melewati wilayah longsoran tersebut?
Apakah ada kepanikan tersendiri atau mereka dialihkan ke moda transportasi lain?
Dan hanya menganggap ini ialah hal yang wajar terjadi dan juga merasa cukup impas begitu dengan kompensasi yang diberikan oleh pihak PT KAI.
Ya, saat ini masyarakat masih menyemut di lokasi longsor.
Mereka menonton proses evakuasi yang memang berlangsung selama berjam-jam.
Dapat kami laporkan petugas SAR juga terpaksa menerjunkan alat berat karena kondisi
Di lokasi longsoran sulit dijangkau, demikian.
Baik, apakah jalur tersebut dapat selesai diperbaiki pada hari ini?
Apakah jalur tersebut akan dapat kembali digunakan hari ini, Juanda?
Untuk lintasan rel kereta hari ini tidak dapat digunakan karena memang bentangan rel sejauh 20 meter.
Menggantung karena di bawahnya.
Baik, berarti untuk sementara penumpang yang akan melintas dari jalur Bogor Sukabumi
Jika tidak dapat melewati kereta, alternatif transportasi apa yang dapat mereka gunakan?
Dari Bogor menuju Sukabumi.
Ya, betul demikian. Untuk warga yang akan menggunakan jalur kereta menuju Sukabumi.
Dialihkan melalui jalur transportasi darat. Demikian.
Baik, Muhammad Juanda, jurnalis Transmedia, terima kasih sudah melaporkan.